Dari kejuaraan nasional bulu tangkis 2016, tim PB Djarum Kudus berhasil keluar sebagai juara di kategori beregu campuran dewasa.
PB Djarum berhasil mengalahkan PB Jaya Raya di final dengan skor 3-0.
Di partai puncak, laga klasik antara PB Jarum dan Jaya Raya akhirnya berakhir dengan relatif cepat.
PB Djarum berhasil menang telak 3-0 atas juara bertahan tersebut.
Kemenangan sendiri ditentukan oleh pasangan ganda putra Muhammad Ahsan dan Kevin Sanjaya Sukomulyo.
Berhadapan dengan Angga Pratama dan Hendra Setiawan, Ahsan dan Kevin berhasil tampil apik.
Jika di semifinal mereka gagal menyumbangkan angka, maka kali ini mereka berhasil menang dengan dua game langsung, 21-19 dan 21-15.
Belajar dari kekalahan kemarin, pasangan ganda putra akhirnya bisa meraih kemenangan dengan menunjukkan permainan yang sangat baik.
Mereka juga mengaku bangga bisa mengantar PB Djarum menjadi juara PBSI 2016. Yang pertama saya ngucapin syukur dulu ya kepada Allah karena kita dari kita.
Bisa menang dan bawa tim Djarum Kudus bisa juara.
Yang pastinya itu bahan evaluasi buat kita ya.
Jadi kita nggak mikirin kemarin kalah, bagaimana cara kita bisa di sini cari poin demi poin, itu aja sih yang penting.
Itu yang kita komunikasi sama Kevin.
Ya pastinya saya pribadi belajar dari kekalahan kemarin ya.
Kemarin kaget sama bolanya juga.
Bolanya kan ganti, liar banget.
Terus hari ini ya lebih fokus dari awal aja sih.
Lebih siap buat.
Ngadepin pertandingan ini?
Kan kita udah sering ketemu juga.
Saya berterima kasih kepada para atlet semua.
Mereka sudah menampilkan satu penampilan yang bisa dibanggakan.
Jadi hasil ini sebetulnya strategi kita kemarin untuk mengamankan poin pertama.
Karena kita sadar kita kuat di ganda campuran.
Selain ganda putra, ganda campuran PB Jarum, yakni Praven Jordan dan Debbie Susanto,
Juga berhasil menang dua game langsung 21.
Atas pasangan ganda campuran Jaya Raya, Alfian Eko Prasetyo dan Greysia Polii.
Serta Ihsan Maulana Mustafa, pemain tunggal putra.
Berhasil meraih kemenangan 21-13 dan 21-15 atas Krisna Adinugraha.
PB Djarum terakhir menjadi juara kejurnas PBSI beregu pada 2010.
Sementara pada 2012 dan 2014.
PB Djarum harus mengakui keunggulan Jaya Raya 2.